Jika Anda merasa hidup kalian kurang menantang dan butuh hobi baru,
Sini, saya ajak Anda ke Cilegon, Banten.
Di sini Anda mungkin dapat hobi atau passion baru.
Seperti bapak-bapak ini nih yang hobi menghancurkan bata.
Lihat benda yang ditumpuk itu?
Itu batu yang akan mereka hancurkan.
Gak cuma pakai tangan, pakai kepala juga bisa loh.
Tapi op op op, maaf, khusus yang ini terpaksa disensor ya.
Wow, hebat! Ini baru benar-benar namanya pria keras kepala.
Meski terlihat keren, tapi jangan ditiru ya.
Karena mereka ini adalah para pendekar Banten yang telah berlatih selama bertahun-tahun.
Untuk bisa mendapatkan keterampilan ini.
Aksi unjuk kebolehan ini dilakukan pada Festival Golok yang menjadi ajang silaturahmi.
Antara sesama pendekar Banten untuk melestarikan kebudayaan khas Banten.
Jangan berharap kalian akan melihat pendekar terjun tanpa parasut dari pesawat yang sedang terbang ini ya.
Kita sudah ada di acara berbeda.
Kali ini kita ada di acara Jogja Air Show yang digelar di Pantai Depok.
Landasan Udara Adi Sucipto.
Ajang tahunan ini kembali digelar dan menarik perhatian warga sekitar.
Berbagai atraksi yang memukau membuat para penonton lupa akan teriknya matahari.
Selain mempertontonkan aksi keren dari para penampil di udara,
Aksi ini juga diisi dengan pembagian paket sembako.
Dari alumni Akademi Angkatan Udara tahun 19.
Kalau Anda terlalu jaga image untuk mulai berlatih.
Menghancurkan bata dengan tangan kosong?
Tapi juga takut dengan ketinggian?
Ini pilihan terakhir buat kalian.
Seperti 350 pencinta goes dari 87 kota dan 21 provinsi di Indonesia ini.
Pada Sabtu kemarin mereka berkumpul di Banyuwangi, Jawa Timur.
Untuk mengikuti Banyuwangi Blue Fire Ijen Com Challenge 20.
Dalam event ini, para peserta menempuh rute 105 km lebih.
Km jalanan beraspal dan sisanya tanjakan lereng Gunung Ijen.
Meski jalurnya sulit, para pegoes ini disuguhkan oleh pemandangan alam yang indah.
Yang membuat pengalaman bersepeda menjadi berbeda.
Acara ini diharapkan bisa membantu mempromosikan destinasi wisata unggulan.
Yang ada di Banyuwangi.
Tim Liputan CNN Indonesia.